PT MRT atau MRT Jakarta menargetkan tiga anak usaha yang bergerak di bidang sarana.
Transit Oriented Development atau TOD serta ticketing selesai dibentuk tahun ini.
Direktur Utama PT MRT Jakarta William Sabandar mengatakan
Anak usaha bidang TOD tinggal menunggu pergub penugasan.
Sarana itu kira-kira kita.
Siapkan di

Tapi itu ditarget semua selesai tahun ini ya, Pak?
Kita berharap tahun ini pengembangannya dilakukan.